Partai Demokrat belum menentukan sikap dalam mendukung pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta di putaran kedua.
Aspirasi akar rumput yang meminta untuk berpihak pada Anies Sandi belum tersalurkan.
Karena kewenangan sepenuhnya ada di tangan pada Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Ditemui dalam deklarasi dukungan Forum Ulama dan Habib kepada Anies Sandi.
Ketua DPD Demokrat DKI Jakarta, Nahrawi Ramli, menyatakan partainya belum menentukan sikap.
Tidak sedikit pendukung Agus Silvi yang telah berbelok kepada Anies Sandi.
Namun, komunikasi politik sebenarnya dilakukan kepada kedua pasangan calon, baik Ahok Jarot maupun Anies Sandi.
Kami kan ada mekanisme tadi, ada mekanisme nanti ada rapat di tingkat DPP.
Di mana DPD DKI dilibatkan karena petanya yang tahu kan DPD kan.
Kemudian kita berandai-andai seperti apa, nanti DPP.
Jadi kewenangan ketentuan koalisi bagi Partai Demokrat adanya di DPP.
Mungkin trup info, info awal, peta dan lain sebagainya itu dari DPD.
Tapi dibahas dengan semua pihak kan pertimbangannya kan apalagi Jakarta.
Ibu kota negara, Jakarta sentralnya, segala kegiatan.
Pasti ada pertimbangan-pertimbangan lain.